Sebuah keluarga di perumahan Nirwana Village, Kota Sidoarjo, Jawa Timur pada Senin sore dinyatakan sembuh dari COVID-19.
Suwarjo dan Morina Silvana beserta lima orang anaknya saat ini sudah dapat beraktivitas seperti biasa.
Mereka sebelumnya melakukan karantina mandiri sejak bulan Juli hingga Agustus 2020 kemarin.
Suharjo bercerita mereka terjangkit setelah kedua orang tua istrinya meninggal dunia akibat COVID-19.
Setelah petugas Dinas Kesehatan Sidoarjo melakukan rapid test kepada seluruh anggota keluarga Soeharjo.
Dengan hasil awal reaktif pada rapid test, seluruh anggota keluarga Suharjo menjalani swab test dan akhirnya diketahui Suharjo beserta istri dan kelima anaknya positif COVID-19.
Jadi rumah kami bagi.
Yang negatif kami sendirikan, yang positif juga sendirikan.
Jadi kami pisah-pisah dengan cara kami agar tidak saling menularkan.
Awalnya mereka sempat merasa ketakutan dan depresi dinyatakan positif COVID-19.
Namun Suharjo berserta istri dan kelima anaknya berhasil sembuh dengan kemauan sembuh yang tinggi.
Selain itu, warga mendukung dan membantu saat keluarga ini melakukan karantina mandiri.
Selama
30 hari. Sebenarnya yang membuat kita sembuh itu adalah dari diri kita sendiri.
Itu yang faktor paling utama.
Ketika kita merasa bahwa kita sehat, itu harus terus tetap dikatakan bahwa kita sehat, kita sehat, kita sehat.
Walaupun kita sebenarnya masih sakit, tapi kita harus katakan itu tetap sehat.
Kemudian faktor yang lain itu dukungan keluarga.
Yang ketiga, faktor dari lingkungan.
Suwarjo dan keluarga.
Mengucapkan rasa terima kasih yang besar atas dukungan dan bantuan dari para warga sekitar.
Mereka mengimbau warga yang terpapar COVID-19 tidak takut atau depresi karena COVID-19 dapat disembuhkan.
Untuk menekankan penyebaran COVID-19, 3M harus terus dijalankan dalam kehidupan sehari-hari tanpa terkecuali.
Pertama, mencuci tangan dengan sabun dan air mengalir selama 20 detik atau gunakan cairan pembersih tangan.
Kedua, gunakan masker dengan benar.
Disiplin menggunakan masker saat berada di luar rumah atau ruang publik.
Dan ketiga, menjaga jarak aman 1 hingga 2 meter dari orang lain dan hindari kerumunan.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.